Di jalan depan pos pengutipan retribusi inilah, pendaki dan petugas pos Taman Hutan Raya Bukit Barisan melihat harimau lewat pada 30 September lalu.
Harimau yang terlihat dari jarak sekitar 50 meter itu menyeberang dari kawasan hutan Raja Berne, Desa Semangat, ke arah hutan Desa Lau Gedang.
Sebelumnya warga sekitar mengaku melihat harimau melintas di kaki Gunung Sibayak pada 30 Agustus lalu.
Pada 29 Agustus, petugas pos Taman Hutan Raya juga melihat harimau berkeliaran di jalur pendakian Jarang Uda.
Taman Hutan Raya Bukit Barisan memang berbatasan langsung dengan habitat harimau Sumatera di Taman Nasional Gunung Leuser.
Harimaunya menampakkan dari kiri, dari jalan kiri nyebrang ke kanan, Pak.
Terus pada saat itu berhenti sebentar harimaunya di tengah jalan.
Melihat melongok-longok lah gitu, Pak.
Terus setelah itu lompat langsung ke hutan.
Unit Pelaksana Teknis Pengelolaan Taman Hutan Raya Bukit Barisan akhirnya menutup kawasan Gunung Sibayak bagi para pendaki mulai Jumat 16 Oktober 2020.
Hal ini dilakukan untuk mencegah konflik harimau dan manusia.
Penutupan ini disebabkan karena penampakan harimau Sumatera di wilayah kawasan Tahura Bukit Barisan.
Penampakan yang pertama pada tanggal 29 Agustus 2020, tepatnya di sekitar simpang pendakian atau simpang 3 pos pendakian Gunung Sibayak.
Penampakan kedua pada tanggal 30 Agustus yang dilihat langsung oleh salah seorang warga.
penampakan kedua pada tanggal tiga puluh september oleh pengunjung

Sosialisasi penutupan kawasan wisata pendakian Gunung Sibayak dilakukan dengan menempelkan informasi di sejumlah titik yang biasa dilintasi warga sebelum masuk ke jalur pendakian.
Pengelola juga melakukan sosialisasi lewat media sosial.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Karo, Sumatera Utara.